Berdongeng di depan anak-anak menjadi keseharian bagi Slamet Rulianto, warga kini Bali Timur, Semarang.
Pria 42 tahun yang akrab dipanggil Kak Slam ini dikenal sebagai pendongeng yang kerap menghibur anak-anak.
Dengan mimik dan gerak yang berganti-ganti, Kak Slam menyampaikan cerita atau dongeng yang dapat membentuk karakter dan kepribadian anak-anak.
Baik itu dongeng tentang sejarah agama, nabi, hingga dongeng fiksi.
Dengan kemampuannya itu, anak-anak yang melihat dan mendengarkan dongeng Kak Slam jadi tertawa atau bahkan bersedih.
Terlebih, bila Kak Slem melibatkan boneka untuk melengkapi dongeng yang dibawakannya.
Menjadi pendongeng sudah ditekuni Slam sejak 2017.
Awalnya karena hobi dan keinginan untuk menghibur anak-anak.
Karena itu, ia tak pernah memasang tarif saat diundang untuk mendongeng.
Sebelum jadi pendongeng, pria lulusan Sekolah Menengah Kejuruan atau SMK ini sempat bekerja sebagai karyawan lepas di perusahaan.
Perusahaan konstruksi dan berwiraswasta.
Atau cerita itu.
Yang bisa mengena adalah yang pada saat itu mungkin ya dialami. Misalkan kalau di dalam kehidupan sehari-hari itu ya tentang buang sampah, mandi, ibadah sholat, berbakti kepada orang tua itu.
Teman itu bisa mengena. Kadang kalau
Ini nanti disampaikan ya seperti.
Yang biasanya berlangsung tak
Lebih dari 45 menit. Bonekanya. Bonekanya. Terus Dah. Cerita, kalau ceritanya tidak lucu.
Ceritanya lucu. Ceritanya lucu. Lucu. Lucu. Lucu.
Bagian apa yang lucu? Bonekanya. Udah berapa kali lihat Mas?
Kepiawaian dalam mendongeng membuat Kak Slem sering diundang ke sejumlah institusi untuk tujuan sosial dan pendidikan.
Apalagi memberikan ilmu dengan cara mendongeng dianggap lebih mudah diterima oleh anak-anak.
Tak heran ia sering diundang hingga keluar kota Semarang seperti Kebumen, Solo, Kudus, Temanggung, Malang, dan Sidoarjo.
Di tengah langkanya profesi pendongeng akibat kemajuan teknologi.
Komunikasi, Slam tetap konsisten mendongeng di depan anak-anak dengan langsung bertatap muka.
Damar Sinuko, Semarang.